Kita beralih ke informasi selanjutnya, Saudara.
Seorang pelajar SMP di Kota Batu, Jawa Timur meninggal dunia.
Diduga setelah dikeroyok oleh temannya.
Bahkan kejadian pengeroyokan sempat direkam oleh teman pelaku dan viral.
Ini adalah visual rumah korban yang tewas akibat diduga dianiaya teman sekolahnya.
Pengeroyokan yang mengakibatkan seorang anak meninggal dunia ini terjadi pada Rabu sore.
Korban merupakan pelajar kelas 7 SMP.
Korban dikeroyok oleh temannya sendiri hingga mengalami luka memar di kepala.
Diduga pengeroyokan ini dipicu akibat tugas kelompok di sekolah.
Pada hari Jumat, korban mengeluh sakit setelah dikeroyok oleh pelaku.
Dan orang tua korban lalu membawanya ke rumah sakit Hastabrata
Dan korban dinyatakan meninggal dunia pada Jumat siang.
Polisi masih melakukan pendalaman pada kasus kematian.
Pelajar SMP Negeri 2 Kota Batu yang diduga akibat pengeroyokan.
Polisi juga telah mengamankan 5 anak yang diduga berada dalam video pengeroyokan.
Hingga mengakibatkan salah satu korban meninggal dunia.
Selain meminta keterangan pada 5 anak yang kini berhadapan dengan hukum,
Polisi juga meminta keterangan pada tetangga pelaku.
Anak yang berhadapan dengan hukum saat ini masih dimintai keterangan di Mapolres Batu.
Sudah mengamankan anak yang berhadapan dengan hukum.
Sebanyak 5 orang ini saat ini kita minta keterangan dan proses masih berjalan.
Untuk korban saat ini masih dilaksanakan otopsi terkait dengan penyebab dari kematian si korban.
Mempelajari karena tadi hanya sepintas dan kami fokus pada penanganan korban.
Dan mengamankan si anak yang berhadapan dengan hukum ini.